Keluarga awak kapal tunda Charles yang disandra kelompok bersenjata di Filipina.
Mendatangi kantor PT Rustianto Bersaudara.
Menanyakan kabar perkembangan pembebasan 7 awak kapal lain.
Abdul Muiz sengaja datang dari Kabupaten Mahakam.
Mendatangi kantor PT Rusyanto Bersaudara di Kelurahan Sungai Lai, Samarinda Ilir.
Berbekal foto anaknya, Kapten Kapal Feri Arifin.
Abdul Muiz ingin mengetahui perkembangan pembebasan anaknya.
Dan enam anak buah kapal lain.
Abdul Muiz mengaku sebelum disandra,
Ferry mengabarkan berada di Filipina melalui telepon.
Keluarga terkejut ketika perusahaan mengabari.
Anak mereka disandera kelompok bersenjata. Saya harap semua ketujuh sandera beserta anak saya harus bebas lah. Pemerintah, Pak ya. Ya.
Sementara Agrista anak Muhammad Nasir.
Kru kapal tunda Charles mengaku tidak menyangka.
bapaknya tidak menangis
Bapaknya disandera kelompok bersenjata.
Saat muncul berita penyanderaan,
Agrista sempat menghubungi bapaknya.
Saat itu telepon seluler dipegang anak buah kapal yang selamat.
Mbak disandra bersama 6 orang yang lain, sedangkan yang 6 kami menuju, intinya menuju ke pangkalan. Itu waktu saya lupa karena posisi saya.
Sudah blank, terus telepon diangkat, saya senang. Saya kira.
Bapak yang ngangkat kan seperti itu. Kalinya? Ya, sebenarnya saya hanya ingin mengetahui kepastian saja, Pak. Setidaknya saya tenang kalau sudah di sini seperti itu, karena kan mendapatkan kabar kalau 6 ABK kan tiba di sini dari perusahaan sudah menyampaikan ke saya. Hmm. Jadi setidaknya saya sudah tahu secara jelas informasi, karena kan selama ini saya hanya tahu dari phone, media, kemudian juga berkomunikasi dengan Bu Mega, Pak Taufik. Hmm. Hmm. Tapi saya senang karena perusahaan sudah berkoordinasi dengan baik. Hmm.
Keluarga masih menunggu perkembangan kasus pembebasan sandera.
Dari perusahaan dan pemerintah.
Mereka berharap 7 awak kapal yang disandra segera bebas.